Sejak 2 minggu terakhir, harga cabai rawit merah di pasar tradisional Kranggot, Kota Cilegon,
Telah menyentuh angka Rp120.000 per kilogram.
Naik dua kali lipat dari harga aslinya.
Kenaikan harga cabai ini disebabkan kurangnya pasokan dari petani.
Akibat cuaca buruk yang melanda wilayah Indonesia.
Di pasar tradisional Grogol, Jakarta Barat, kenaikan harga terjadi pada sejumlah jenis cabai.
Harga rawit merah terpantau telah mencapai Rp130.000 per kilogramnya.
Dari harga awal Rp30.000.
Cabai merah keriting naik jadi Rp70.000 dari sebelumnya sekitar Rp30.000 per kilogram.
Sementara cabai rawit hijau mencapai Rp80.000.
Dari harga sebelumnya yang hanya Rp30.000 per kilogram.
Mahalnya harga cabai ini pun membuat banyak pembeli menjerit.
Sekarang apa-apa mahal sih. Ya, keadaan gimana? Cari kerja ya susah.
Rendahnya produksi cabai dalam negeri membuat pasokan di pasar.
Tak bisa memenuhi tingginya permintaan masyarakat.
Kurangnya pasokan cabai saat ini merupakan imbas dari kerugian besar.
Yang dialami petani cabai beberapa bulan lalu.
Saat pasokan melimpah, harga cabai anjlok akibat penutupan hotel.
Restoran, kafe, dan pasar tradisional di masa awal pandemi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.